Ya, calon Presiden Prabowo Subianto ternyata memiliki hewan kesayangan selain kuda, yaitu seekor kucing yang bernama Bobby Kartanegara atau Bobby the Cat.
Yang menjadi perbincangan karena Prabowo kerap tertangkap kamera menggendong Bobby ke acara-acara penting.
Nah, sebelumnya Capres petahana Joko Widodo juga diketahui memiliki beberapa hewan kesayangan untuk menghibur dirinya di tengah penatnya mengurusi negara.
Inilah Bobby Dekat, seekor kucing ras kampung milik Prabowo Subianto.
Bobby tiba-tiba menjadi perhatian para pendukung Prabowo karena kerap dibawa saat Prabowo pergi ke berbagai acara.
Salah satunya ketika kucing tersebut terlihat asik duduk di meja saat pertemuan antara Prabowo dan caleg Golkar pendukung Prabowo, Go Prabu.
Menurut koordinator juru bicara Prabowo Sandi, Dahnil Anzar, Bobi datang ke rumah Prabowo sekitar pertengahan tahun 2016.
Sejak itu, Bobby menjadi penghuni tetap rumah Kertanegara.
Dahnil pun menegaskan potret kebersamaan Prabowo dengan kucingnya itu bukan rekayasa.
Bahkan, Bobby kini memiliki akun Instagram sendiri dengan nama @bobbythecat.
Dalam akunnya, Bobby mendeklarasikan diri sebagai catizen pertama di Indonesia.
Sejak diperkenalkan, followers Bobby terus melonjak.
Hingga kini, sang kucing telah memiliki lebih dari 6.000 pengikut.
Namun postingan Bobby kebanyakan berupa foto animasi dirinya.
Sementara calon presiden petahana Joko Widodo juga diketahui gemar memelihara binatang di Istana Bogor.
Ia sempat membagikan aktivitasnya bersama hewan-hewan peliharaannya itu melalui vlog.
Jokowi mengaku bercengkrama dengan hewan peliharaannya itu untuk melepas penat di sela-sela kesibukannya.
Dalam vlog yang ia bagikan, Jokowi memiliki dua kuda, yaitu Sandalwood dan Radabolo.
Selain kuda, Joko Widodo juga memiliki beberapa hewan lain, di antaranya angsa, entok, rusa, kambing, dan ikan.
Hanya sudah menjadi.
Dan ini baru seminggu ini.
jangan lupa like share dan subscribe ya